Kalau kamu mau marah sama Papa, silakan.
Kamu bisa dilampiaskan sama papa.
Papa yang salah.
Dengerin ya kalian berdua.
Kalian berdua anak papa.
Untuk menebus semua kesalahan Papa di masa lalu.
tetep covid in menunjukkan cara ini
Putri?
Om, boleh nggak kalau misalkan Om ada waktu dan gak sibuk,
Bisa ketemu dengan Putri.
Loh, kok kamu masih panggil Om sih?
Papa janji Papa akan selalu sediain waktu buat kamu.
Yaudah, Papa tunggu di rumah ya.
Kalau kamu masih mau ketemu Papa.
Jadi begini rasanya.
Kalau kita punya seorang ayah.
harus scarce kan

Aku
bagaimana dengan ayahku
kau kehilangan harapan aku
bukan gitu aja

Dewa, lo jangan salah paham dulu.
Lo harus percaya sama gue, Dewa.
Supaya gue inget.
Kalau bokap gue itu selingkuh sama nyokap lo.
Kalian bisa nggak sih saling rukun?
Papa sedih tahu nggak ngeliat kalian berantem terus kayak begini?
Papa paham kalau kamu masih benci Papa.
Kamu masih kecewa, masih sakit hati sama papa, papa paham kok.
Tapi biar gimana pun juga kamu harus bisa terima.
Kalau Putri ini adik kamu.
Jadi Putri anaknya Om Lemos.
Kalau kamu mau marah sama Papa, silakan.
Kamu bisa lampiaskan sama Papa.
Dengerin ya kalian berdua.
Kalian berdua anak papa.
Untuk menebus semua kesalahan Papa di masa lalu.
Sampai kapan pun juga.
Aku gak bakal anggap dia.
Sebagai adik aku.
Kamu ngapain ke sini?
Kamu denger ya semua pembicaraan saya?
Om tenang dulu, Om.
saya gak akan kasih tau siapa kalau putri itu anak om
Asalkan kita mau saling bantu.
Saya kan udah tahu, Om.
Kalau Om itu mau deketin Dewa dengan Mia.
Saya bisa bantu itu, Om.
Asalkan Om bantu saya dekat dengan Putri.
Kamu tahu kan kalau sekarang ini Putri adalah anak Om.
Darah daging Om.
Jadi sampai kapan pun Om gak akan biarin dia jatuh ke tangan kamu.
Dan satu lagi, Mike.
Tanpa bantuan kamu sekalipun, Om bisa kok.
Jadiin Mia sebagai menantu Om?
Yaudah kita lihat aja nanti.
Oh iya, satu lagi, Om.
Asal Om tahu ya.
Mia gak akan bisa nyelamatin perusahaan Om.
Jangan pikir kalau saya ini nggak tahu tentang perusahaan Om yang mau bangkrut itu.
Makanya Om mau ngedeketin Dewa dengan Mia, kan? Ah, kemarin sore aja udah berani.